Sambil memarahi wartawan yang bertugas.
Petugas keamanan Rumah Sakit Umum Johannes Kupang mendorong beranda jasad Yohanes Tupu
Tahun, warga asal Kabupaten Sabu Raijua yang meninggal dunia di Rumah Sakit Umum Johannes Kupang.
Pasien rujukan rumah sakit daerah Sabu Raijua yang baru menjalani rawat inap sejak hari Senin kemarin ini.
Terdiagnosa kemungkinan menderita tumor paru-paru.
Pihak keluarga mengeluhkan pelayanan rumah sakit yang lambat untuk menangani pasien.
Selain itu, menurut keluarga pasien, pasien mengalami muntah darah setelah mendapatkan suntikan dokter. Malamnya saya paksa bawa sudah ke rumah sakit. Tadi malam, karena sudah sengsara dia. Sudah batuk-batuknya keras, sesak napas. Dilayani juga, tapi sampai paginya kita di ruang UGD. Dari UGD kita bilang kapan ke ruangan? Katanya tunggu lagi, tunggu lagi, tunggu lagi. Ruangan masih basah. Sampai jam 9.30. 9.30 mau dibawa ke sana, tunggu sedikit, masih belum administrasi segala. Saya tidak tahu. Jam 11 bawa. Jam 11 bawa langsung penanganan-penanganan disuntik. Suntik-suntik dia, peri, peri, peri, dia bilang begitu. Sebentar saja, tidak sampai 15 menit, dia muntah darah. Langsung koma. Cuma Sementara

Mengingat kasusnya baru terjadi, pihak rumah sakit belum melakukan penilaian atas tindakan medis yang dilakukan terhadap pasien tersebut. Rujukan itu bisa setiap hari. Saya tidak tahu apakah ini rujukan emergensi atau bukan rujukan emergensi, itu yang saya belum.
pihak keluarga mengeluhkan pelayanan rumah sakit yang lambat untuk menangani pasien
pihak keluarga mengeluhkan pelayanan rumah sakit yang lambat untuk menangani pasien
Pihak keluarga berencana menempuh upaya hukum karena menduga ada malpraktik dan menelantarkan pasien. Kristongai.